Ini kesempatan kita loh.
Ya, Akasnya pergi.
Aa Kasep emang aneh.
Nolongin orang yang mempenjarakan dia.
Ya udah, kita tolongin.
Cak.
Ini mah masih keneh tetap di istana.
Kalau ketahuan sama Gusti Ratu.
Bahwa kesaktian kita itu tidak ampuh.
Kumaha tuh gitu mah?
Kita ke sini lagi.
Udah ketemu Kasep, mau apa ini?
Kita bebasin lah.
Yaudah kita bebasin Aa, ayo.
Hei, sedang apa kalian?
Pasti kalian penyusup ya?
Enggak, aku bukan penyusup, dia yang penyusup.
Enak aja.
Kasep, tenang. Unang akan bantuin nih.
Biar aku yang melakukannya.
Aku akan kembali ke pertempuran.
Alhamdulillah, Kak Asep bisa bebas lagi.
Ayo Kasep, kita pergi dari sini.
Kita masalah tempat ini mah tuh.
aku hanya capai dua yang salah
Sebaiknya kau menyerah, atau kau akan mati sia-sia. Tidak ada kata menyerah dalam keturunanku.
Kemampuanmu tidak ada apa-apanya denganku. Kali ini tidak akan kuampuni.
Hadapi aku dulu.
Ini kesempatan kita loh.
Ya, Akasnya pergi.
Akasep emang aneh.
Nolongin orang yang mempenjarakan dia.
Ya udah kita tolongin Aa aja.
Maaf, Gusti Prabu.
Ada seorang tabib yang ingin mengikuti sayembara.
Bawa dia ke hadapanku.
Sendika Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti Prabu, hamba Prahasini.
Aku tidak percaya kau bisa mengobati Rakaku Amuk Marugul.
Sebaiknya kau menyerah saja dan pulang.
Kau tahu kan resikonya? Jika kau gagal menyembuhkan, kau akan dipenggal.
Karena sudah beberapa tabib gagal dan dipenggal.
Semoga saya bukan termasuk golongan itu.
Kau sangat percaya diri, tapi aku semakin tidak mempercayaimu.
Kau lebih baik pulang saja.
Nyimas Rara Santang.
Mereka saling mengenal.
Aku punya rencana.
Tunggu apa lagi kau?
Cepat pergi dari sini.
Putraku Surawisesa.
Keadaan uamu sangat buruk.
Cepat atau lambat dia akan mati.
Kita harus segera memanfaatkan kesempatan ini.
Jangan sampai kematian uamu sia-sia.
Kita bisa memanfaatkan perempuan itu.
Kau biarkan saja dia menyembuhkan uakmu.
Jika uamu meninggal.
Kita bisa menuduh perempuan itu.
Dan juga Raden Walang Sungsang dan Nimas Rara Santang.
Karena semua saksi bisa melihat kedekatan mereka.
Itu semua sudah cukup untuk menarik mereka ke tiang gantung.
kau bisa mencari dia
kau bisa mencari dia
kau bisa mencari dia
kau bisa mencari dia
kau bisa mencari dia
kau bisa mencari dia
Aku suka dengan siasatmu.
Aku mengizinkan kau.
Untuk menyembuhkan uakku.
Terima kasih, Gusti.